Sementara itu kembali hadir menerima aspirasi warga di Rumah Lembang, Basuki Tjahaja Purnama memaparkan program penguatan ekonomi di DKI Jakarta untuk mencegah tingginya inflasi.
Ahok menjelaskan sejumlah program yang telah dijalankannya untuk menekan laju inflasi di ibu kota.
Contohnya dengan melakukan operasi pasar tepat sasaran, yakni hanya warga yang benar-benar membutuhkan yang dapat belanja di operasi pasar tersebut dengan menggunakan KJP atau Kartu Jakarta Pintar.
Selain itu, calon gubernur petahana ini juga membeberkan keberhasilannya mengurangi angka pengangguran di DKI Jakarta dari 8,4 menjadi 5,7%.
Jadi kami turunkan dalam 2 tahun. Kalau siklus kita lakukan dengan co-working place, kasih modal. Sekarang orang-orang rusun saya kasih mesin jahit, jahit, beli kembali.
Nggak ada yang mampu lakukan penurunan pengangguran gitu tinggi yang dilakukan.